Pemilu RI digelar di Buenos Aires, Argentina pada 14 April waktu setempat.
Dan untuk mengetahui perkembangannya, kita terhubung dengan Sekretaris ketiga Pensosbud KBRI Buenos Aires, Antonius Prawira Yudianto.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Anton.
Selamat pagi waktu Indonesia dan selamat malam waktu Buenos Aires, Mas Alfian dan Mbak Dea.
Ya, Mas Anton, seperti apa? Mungkin bisa diceritakan antusiasme warga negara Indonesia yang melakukan pemungutan suara di sana.
Oke, jadi antusiasmenya besar sekali ya. Kita mendapatkan untuk hari ini 58 orang dari 75 DPT.
Jadi daftar pemilih tetapnya totalnya di Buenos Aires ada 75 dan yang datang itu ada 58 dengan daftar pemilih khusus ada 8.
Jadi sekitar ada 66 orang, jadi hampir 80% datang.
Di TPS kita yang bertempat di.
Sebelumnya kalau boleh menambahkan, kita juga memiliki metode kotak suara keliling.
Karena KBRI Buenos Aires itu menaungi Uruguay dan Paraguay dan ke provinsi-provinsi yang pedalaman tapi punya banyak WNI.
Kita juga mendapatkan animo yang sangat besar, bahkan di Paraguay itu jumlah pendaftar dan pemilihnya.
Itu 100%.
Jadi semuanya ikutan memilih walaupun mereka tersebar dari provinsi provinsi di Paraguay yang jauh letaknya dari ibu kota Asuncion.
Jelas sih seperti itu untuk memberikan gambaran betapa tingginya animo pemilih yang ada di Buenos Aires maupun di negara-negara rangkapan kita.
Ya, Mas, ini kan tingkat partisipasi mencapai 80%.
Adakah kendala yang dihadapi saat ada
Pemilu di sana?
Kendalanya lebih ke ini ya, apa.
Kan Argentina itu WNI WNI kita sebagian besar itu adalah pelaut.
Pelaut itu tentunya di waktu-waktu tertentu bisanya berlabuh, di waktu-waktu tertentu mereka melaut.
Jadi sementara kita fasilitasi dengan kotak suara keliling.
Kita melakukan dua kali kotak suara keliling yang ada di Buenos Aires.
Yaitu di Mar del Plata, tempat konsentrasi WNI anak buah kapal, sama di Puerto Deseado.
Selebihnya kita juga menerima lewat pos yang saat ini dari DPT 70 orang yang sudah kita terima 30 orang.
Jauh ini sih kendalanya adalah dari jarak ya Pak ya.
Sama profesi dari WNI yang ada di Buenos Aires yang rata-rata adalah pelaut, misionaris yang tersebar di berbagai provinsi.
Kadang-kadang melaut, jadi jauh dari ibu kota.
Oke, baik Mas, selanjutnya adalah tahapan ketika sudah terkumpul semua, sudah melakukan surat suara sudah terkumpul semua.
Tahapan penghitungannya tetap dilakukan di tanggal 17 atau lebih maju di tanggal 16, Mas Anton?
Penghitungannya tetap di tanggal 17.
Di tanggal 17 waktu Buenos Aires, jadi sekitar pagi atau jam 10 pagi. Jadi jam

Jam 8 malam.
Baik, terima kasih Mas Antonius Prawira Yudianto,
Tadi adalah sekretaris ketiga Pensosbud KBRI Buenos Aires di Argentina.